Majalah Keuangan Hong Kong, Finance Asia, menobatkan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Sebagai Menteri Keuangan terbaik tahun 2017 di kawasan Asia.
Penghargaan ini diberikan atas penilaian kerja Sri Mulyani.
Yang dipandang memiliki reputasi gemilang dan etos kerja yang gigih.
Tangan dingin wanita yang akrab disapa Ani ini dalam mengatur roda perekonomian Indonesia.
Salah satunya membawa Indonesia sebagai negara dengan pencapaian tax amnesty.
Atau pengampunan pajak terbaik di dunia.
Sri Mulyani juga dinilai mampu mengurangi target defisit fiskal.
Setelah Sri Mulyani, Menteri Keuangan Korea Selatan Yo Il-ho.
Menyusul di urutan kedua dan ketiga sebagai Menteri Keuangan terbaik 2017 di kawasan Asia.
Kita lihat bersama, sudah ada wajah-wajahnya di layar Anda saat ini.
Kita lihat Sri Mulyani, perempuan di tiga besar, nomor satu lagi ya.
Bukan gender, tapi ini menjadi sebuah kebanggaan tersendiri bagaimana Sri Mulyani berada pada posisi pertama.
Posisi kedua adalah negara industri, Menteri Keuangan dari Korea Selatan, Yuel Ho.
Dan memang beberapa kinerja Sri Mulyani yang paling disorot adalah kesuksesannya.
Untuk melakukan disiplin fiskal pemerintah sehingga kekhawatiran akan mencapai defisit fiskal.
Hanya dalam waktu beberapa bulan saja setelah dipilih menjadi Menteri Keuangan.
Tidak hanya itu, program tax amnesty menjadi suksesi tersendiri bagi Sri Mulyani.
Setelah kemudian menjadi Menteri Keuangan di Kabinet Kerja Presiden Joko Widodo.